Kita awali berita dari Surabaya.
Petugas Badan Narkotika Nasional Provinsi Jawa Timur.
Senin pagi menggerebek seorang pengedar sabu-sabu jaringan lapas di Wonorejo, Surabaya.
Tersangka merupakan bandar narkoba yang dikendalikan oleh terpidana mati Sinyo.
Yang kini mendekam di Rutan Medaeng.
Beginilah suasana penggerebekan pengedar sabu yang dilakukan petugas Badan Narkotika Nasional BNN Jawa Timur.
Di sebuah rumah kos di Jalan Wonorejo, Surabaya.
Petugas mendobrak pintu kamar kos milik TL, warga Sidotopo, Sekolahan, Surabaya.
Saat digerebek, petugas menangkap tangan pegawai SPBU ini.
Tengah menimbang sabu yang baru dibelinya dari seorang bandar yang bernama Sinyu.
Terpidana mati kasus narkoba yang kini mendekam di Rutan Medaeng.
Dari penggerebekan ini petugas BNN juga mendapatkan timbangan.
Dan dua buah handphone.
Dari hasil pemeriksaan, tersangka sudah tiga kali melakukan transaksi.
Dengan bandar sinyo ini dengan sistem putus.
Setiap kilogram sabu dia membelinya seharga 10 juta rupiah.
Yang kemudian dia jual lagi per paket kecil.
Untuk Surabaya ini kan Medaeng, Sinyo.
Yang sekarang sedang sudah divonis mati, hukuman mati.
Tapi masih ada proses hukum yang ingin dia laksanakan.
Tersangka yang mengaku baru menjadi pengedar dan belum mendapatkan uang.
Dari hasil bisnisnya ini, nekat berbisnis sabu karena ingin membantu orang tuanya.
Karena gajinya kecil sebagai pegawai SPBU.
Akibat perbuatannya tersangka harus mendekam di balik jeruji besi.
Hingga menunggu proses hukum selanjutnya.
Sementara para petugas BNN juga tengah menyelidiki bandar besar.
Yang menyuplai tersangka ini serta jaringannya yang diduga dikendalikan dari Jakarta.